Dalam persidangan yang dimulai sejak jam 10 Rabu pagi, Putri terlihat sering mengeluarkan air mata.
Beberapa kali terlihat momen Putri terisak, terdiam, dan diberikan tisu oleh penasehat hukumnya saat memberikan keterangan.
Keseringan menangis, hakim mengimbau Putri untuk tidak terlalu sering menangis agar keterangan yang disampaikan jelas dan lancar.
Udah, Bu, jangan menangis ya. Lama-lama hakimnya jadi ikut menangis nanti.
Masih bisa memberi keterangan?
Saya akan berusaha semaksimal mungkin.
Tadi kan kurang fit atau kurang sehat atau tidak enak badan?
Saya punya GERD, gangguan pencernaan, tapi saya akan berusaha semaksimal mungkin. Masih bisa?
Masih bisa ya?
Dalam sidang lanjutan hari Rabu,
putri putri terlihat sering mengeluarkan air mata
Kronologi pelecehan yang dialaminya.
Sambil menangis, Putri mengaku Yosua masuk ke kamarnya meski menurut Putri pintu dalam keadaan terkunci.
Putri mengaku saat itu ia sedang tidur, lalu terbangun dan melihat Yosua sudah berada di dekat kakinya.
Lalu saya diangkat oleh di Papa sama Kuat dan Susi ke dalam kamar.
Saya dibaringkan di tempat tidur.
Lalu Kuat sepertinya turun ke bawah karena saya mendengar suara ribut-ribut di lantai satu.
Sementara itu, ruang sidang terdakwa Richard Eliezer kembali didatangi sekelompok perempuan yang menyatakan diri sebagai pendukung Eliezer.
Mereka percaya Richard adalah anak yang baik dan jujur, sehingga menyempatkan untuk hadir dan memberikan dukungan.
Ya gimana ya Mbak, sebenarnya Richard sih kan karena kelihatan anak baik dia gitu, cuma aku jadi sedih.
Apalagi udah mau sidang keputusan kayak gini kan.
Maksudnya ya karena mungkin terpaksa gitu, banyak orang yang bilang dia pembunuh segala macam segala apa.
Tapi aku ngerasain aku punya anak gitu, laki-laki, terus kalau ada di posisi dia seperti gimana gitu loh.
Makanya aku ngedukung dia, maksudnya meskipun ia tahu dia salah gitu.
Tapi kan nggak seharusnya gitu loh, dia cuma terpaksa gitu.
Namun sidang berlangsung dengan sangat singkat karena harus ditunda sampai pekan depan karena berkas jaksa belum siap.
Sidang tuntutan hukuman terhadap Eliezer akan dilakukan pekan depan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Selanjutnya masih terkait dengan sidang kasus pembunuhan Yosua.
Sejumlah warga mengaku sulit mempercayai perkataan terdakwa Putri Candrawati.
Ya, mereka menilai telah banyak kebohongan sejak awal sidang dimulai dan berharap kuasa hukum dapat menguak fakta-fakta baru yang masih menjadi misteri.
Sidang perdana Putri Candrawathi sebagai terdakwa pada Rabu pagi menimbulkan beberapa opini dari penonton sidang.
Beberapa mengaku susah untuk percaya pernyataan dari istri Ferdy Sambo ini.
Karena menganggap sudah ada kebohongan sejak dimulai.
Mulainya kasus tersebut.
Saya sih nggak percaya.
Ya dia mau ngomong gimana juga.
Karena dari awal ada kebohongan.
Jadi sulit sebagai perempuan, saya sulit percaya.
Apa pun yang disampaikan, maaf.
Tadi kan juga ngomongin diperlakukan pelecehan seksual.
Padahal udah jelas-jelas tadi udah dibilang itu tidak ada.
Gitu. Itu aja saya heran.
Kok masih bertahan gitu.
Kenapa nggak ngomong yang sebenarnya sih gitu loh.
Supaya cepat ini selesai gitu.
Beberapa penonton sidang pun menyampaikan ketidaksabarannya untuk mendengarkan keputusan hakim dan menyaksikan sidang akhir.
Misteri-misteri yang masih belum terkuak akan segera diperjelas untuk menyelesaikan kasus yang telah berjalan terlalu lama. Dan kejadian
Laurencia Gata, Galuh Prestisa, Jakarta.